Ratusan penghuni gedung Komisi Pemberantasan Korupsi.
Selasa siang panik dan berhamburan keluar akibat gempa.
Gempa bumi dengan magnitudo 6,1 yang terpusat di Banten.
Terasa hingga ke Jakarta.
Sementara para tersangka yang saat itu diperiksa penyidik.
Di lantai 2 gedung KPK.
Termasuk tersangka korupsi KTP elektronik Setya Novanto.
Dikembalikan ke rumah tahanan KPK.
Selain di gedung KPK, gempa juga mengakibatkan para staf
Atau pegawai di lingkungan Komplek DPR RI berlarian keluar gedung.
Tak terkecuali para anggota dewan.
Aktivitas di parlemen sempat terhenti saat gempa terjadi.
Sekitar pukul 13.30 menit waktu Indonesia Barat.
Sementara itu, Wakil Presiden Jusuf Kalla yang tengah berada di Istana Wapres.
Juga sempat merasakan getaran gempa ini.
Momen getaran gempa di Istana Wakil Presiden.
Direkam oleh juru bicara Wakil Presiden Husain Abdullah.
Ketika itu, JK baru saja menghadiri rapat bersama Presiden Jokowi.
Suasana serupa juga tampak di Meeting Point Tower 1.
Bursa Efek Indonesia di kawasan SCBD Jakarta.
Sejumlah karyawan dan pihak tenan SCBD memadati areal meeting point.
Setelah sebelumnya mendapat arahan dari petugas pengelola gedung.
Petugas segera menyisir areal untuk memeriksa struktur gedung.
Namun gempa tidak mempengaruhi operasional perdagangan saham di gedung BEI.
Sementara di Banten, puluhan pegawai negeri sipil di lingkungan pemerintah Kota Cilegon.
Langsung berhamburan keluar dari dalam gedung untuk menyelamatkan diri.
Sejumlah pegawai yang sedang menggelar rapat juga terlihat ikut keluar.
Dari dalam gedung berlantai 3 ini.
Selain itu, warga yang sedang melakukan pelayanan di salah satu kantor dinas.
Juga ikut berhamburan.
Berdasarkan data dari BMKG, gempa berpusat di Lebak.
Tepatnya pada jarak 43 km arah selatan kota Muara Binuangan, Banten.